Asik janji main perahu-perahuan.
Tahu nggak, Ji?
Embung ini dulu kotor banget loh.
Sekarang bersih kan, anak-anak juga bisa main.
Seru banget. Tapi kok bisa jadi bersih sih, Den?
Jawabannya tentu saja.
Karena hadirnya TPS 3R.
Tuh, di sana deket banget tuh.
Nah, TPS 3R di sini juga punya kisah tersendiri loh, Den.
Lokasinya berada di Desa Bergas Kidul, Kecamatan Bergas, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Masyarakat ini secara kultur sudah turun-temurun.
Apalagi kalau pedesaan itu kan.

masyarakat ini secara kultur sudah turun temurun
masyarakat ini secara kultur sudah turun temurun

3R ini kan termasuk kita sudah ada perdesnya, nanti harus ada iuran.
Mereka, wah, saya tidak mau iuran.
Karena saya bisa buang sampah, saya punya halaman yang sangat luas sekali kan seperti itu.
Sehingga kami akhirnya melakukan satu sosialisasi, kemudian kita buat perdes.
Di sini kami tidak bisa berjalan sendiri.
Karena memang kita di situ ada BPD, kemudian dari para penggerak lingkungan.
Termasuk Pak Abdul Aziz ini juga dari tokoh konservasi alam.

Bisa masuk ke Bergas Kidul juga berkat dorongan dari Pak Ayus.
Dulu sampah dibuang di mana saja oleh warga desa.
Penanganan sampah desa pun awalnya hanya pemilahan sederhana.
Yakni memilah dan memanfaatkan sampah yang bernilai ekonomi saja.
Namun masalahnya, sampah yang tidak terpakai menjadi semakin bertambah dan menumpuk.
Bahkan sering terbawa angin masuk ke persawahan warga.
Aparat desa dan tokoh lingkungan pun terus memutar otak.
Untuk menyiasati Nyanji. Hingga pada 2015, beberapa tokoh desa berinisiatif membuat tungku pembakaran.
Akhirnya masalah sampah terselesaikan.
Tapi pencemaran udara justru tak terhindarkan.
Nah, ada yang mau aku cerita tentang sejarah dari tempat ini, Ji.
Jadi sebenarnya ini apa, Den?
Kalau dilihat kayak gua, tapi ini kayak tungku pembakaran apa?
Ini adalah tungku.
Pembakaran sampah yang sudah tidak digunakan lagi.
Nah, sengaja sama warga tidak dirubuhkan.
Supaya bisa jadi sebuah monumen untuk pengingat bahwa inilah awal mula pengolahan sampah warga.
Oh, berarti memang mereka ini luar biasa.
Karena tekad untuk membentuk lingkungan yang bersih itu memang sudah dari awal ada.
Semangatnya luar biasa.
Program TPS 3R.
Hadir di Bergas Kidul pada 2015 lalu.
Pembangunan menggunakan APBN senilai 500 juta rupiah.
Saat mulai beroperasi pada 2016 menandai berhentinya penggunaan tungku pembakaran.
Nah, TPS 3R dikelola kelompok masyarakat yang tergabung dalam KSM Bergas Sehat Berseri atau BSB.
Ketuanya adalah salah seorang aktivis lingkungan hidup loh, Den.
Ia begitu fokus untuk menyelamatkan desa yang telah dikelilingi banyak pabrik.
Ia pula inisiator TPS 3R di sini.
Nah Pak, sedikit Pak.
Permasalahan daripada dulunya yang tadinya pakai tungku itu sendiri dengan adanya TPS 3R ini.
Perbedaannya Pak, yang sangat dirasakan jauh lebih baik yang mana?
Kalau tungku mestinya habis di tempat.
Cuman kan sayang, itu kan juga melanggar hukum satu.
Ada aturan tentang pembakaran sampah itu melanggar ya.
Belum lagi polusi.
Berpengaruh terhadap emisi.
Berpengaruh juga dengan iklim.
Nah, makanya kita berkomitmen itu sudah kita hentikan.
Nah, sejauh ini Pak, dengan adanya TPS 3R ini dan sudah memberikan manfaat.
Sudah cukupkah Bapak merasakan manfaatnya atau kepengen ada harapan lagi ke depannya dari keberadaan TPS 3R ini?
Atau mungkin ada target atau program lanjutan?
Ya, lanjutannya sih biar kami mampu menggerakkan masyarakat lebih luas.
Orang atau warga di sini mau memilah sampah, mengelola sampahnya sendiri dari sejak awal.
Dan mempunyai prinsip bahwa sampahku adalah tanggung jawabku.
Kita mulai dari warga.
Pengelolaan sampah dibantu 4 orang warga sebagai operator.
Mereka bekerja dilengkapi mesin konveyor dan pencacah.
Sampah anorganik yang terkumpul akan dijual ke pengepul.
Nah, kalau sampah organik akan diolah menjadi kompos, Ji.
Pupuk kompos akan dikembalikan secara gratis kepada warga.
Tujuannya agar warga makin semangat menghijaukan lingkungan mereka.
Aku suka itu, Ji.
Ya, lingkungan sekarang sangat bersih sekali.
Jadi semua sampah kita kumpulkan, satu minggu diambil dua kali, pada kita bawa ke 3R.
Jadi sangat-sangat bersih.
Dalam rumah, luar rumah, semua bersih.
Penjemputan sampah dilakukan dua kali dalam seminggu secara bergantian.
Sudah 900 rumah tangga loh yang terlayani dari total 1.700 KK di Desa Bergas.
Untuk mendapat pelayanan, warga harus memberikan iuran.
Tapi nilainya nggak seberapa, Nji, dibandingkan manfaat yang luar biasa.
Hanya Rp8.000 untuk rumah tangga hingga Rp750.000.
Untuk pabrik di sekitarnya.
Sudah ada 3R, suasananya bersih, menunjang kesehatan.
Apa yang tidak bisa dipakai, bisa dipakai lagi.
Penghijauannya daun-daun, sayur-sayuran, ada buah-buahan juga.
Sekarang pemandangannya lebih sejuk.
Roda tak akan berjalan tanpa dorongan kuat.
Program TPS 3R pun tak akan bermanfaat tanpa ada kepeloporan dari tokoh masyarakat.
Komitmen dan kerjasama sangat dibutuhkan agar roda ini terus berjalan.
Tentunya untuk menjadi desa yang bersih, sehat, dan berkemajuan.
Program IBM mengedepankan aspek partisipasi masyarakat di kawasan yang rawan gangguan sanitasi. Nah, kisah menarik tentang peran serta tokoh masyarakat terdapat pula di Pulau Dewata, Desa Delod, Tabanan, Bali. Ya, cerita berawal dari sebuah desa padat penduduk. Hidup tidak nyaman kian.
Menjadi-jadi. Sebagian besar warga membuang air limbah dapur dan kamar mandi langsung di saluran air terdekat.
Ada juga nji beberapa warga yang punya toilet tapi tidak disertai dengan septic tank.
Sehingga pada 2008, lingkungan desa ini termasuk salah satu dari empat lingkungan kumuh di Tabanan.
Sebelum program sanitasi ini turun, sudah barang tentu lingkungan kami, got-got, sangat tergenang dengan air.
Karena penyaluran limbah, baik itu limbah rumah tangga, limbah kamar mandi, dan termasuk juga datangnya hujan, itu tergenang di mana-mana.
Ya, ketika mendengar ada program Sanimas dari Kementerian PUPR,
Beberapa warga pun sepakat mengajukan proposal kepada Satker Pengembangan Sistem Pengelolaan Lingkungan Pemukiman atau PSPLP Provinsi Bali.
Setelah berbagai proses,
Sosialisasi kepada warga pun dilakukan dan disambut antusias.
Ipal komunal pun dibangun.
Masalah sanitasi mulai terpecahkan berkat adanya IPAL komunal ini.
Untuk pengelolaan, selanjutnya warga membentuk kelompok swadaya masyarakat atau KSM Dharma Duta.
Nah, kesadaran itu timbul di tahun 2014 itu awal idenya dari mana, Pak?
Awal idenya kita kan di sini banyak.
itu tadi lautan
Lalat banyak itu. Betul.
Dari situ. Idenya, terus ada kita dengar informasi dari ada pengolahan begini.
Nah, ada permohonan ini kita mengajukan ke PU.
Pemeliharaannya gimana sih, Pak, bentuknya?
Jadi setiap kalau yang di rumah itu kita harapkan setiap minggu itu dibersihkan.
Ada perangkap lemak namanya dari kamar mandi.
Kalau yang di sini, di Indo, kita sebulan sekali membersihkan lemak juga.
Karena itu juga.
Program rutin kita.
Sehingga yang di rumah lancar, di sini juga lancar.
Sinergi dengan baik.
Dana pembangunan program ini bersumber dari Kementerian PUPR melalui Satuan Kerja Pengembangan Penyehatan Lingkungan Pemukiman atau Satker PPLP Provinsi Bali.
Senilai 400 juta rupiah.
APBD Kabupaten Tabanan 50 juta rupiah.
Dan kontribusi warga sebesar 1,5 juta rupiah.
Dana tersebut, J, digunakan untuk pembangunan fisik IPAL.
Pemberdayaan melalui pertemuan antar warga, dan pengadaan pipa pembuangan.
Hanya butuh sekitar 3 bulan sejak proses awal hingga ipal rampung.
Bisa kita lihat, kini wajah desa Delod Peken lebih tertata.
Semenjak adanya IPAL komunal ini, akhirnya tempat ini bisa dibangun jadi tempat tinggal, bercocok tanam, dan menimbulkan rasa nyaman, kebersihan.
Ya dong, Penyakit juga pergi gitu kan. Bagus. Betul. Udara juga kalau tempat sampah kan bau ya. Iya. Ini juga nggak ada bau-baunya.
KSM Dharma Duta melayani 57 KK dari 257 KK atau 1.278 jiwa keseluruhan penduduk desa.
Usai infrastruktur IPAL komunal dibangun, berikutnya dibentuk kelompok pemeliharaan dan perawatan atau KPP.
Tugasnya melakukan pemeliharaan dan perawatan IPAL komunal di desa tersebut. KPP masih diketuai oleh Pak Ngurah.
Betul, melalui KPP ini juga iuran anggota Sanimas dikelola. Setiap kepala keluarga dikenakan iuran Rp5.000 per bulannya.
Dana terkumpul setahun mencapai Rp3.420.000. Nah, iuran ini digunakan untuk operasional dan juga pemeliharaan keberlanjutan manfaat IPAL komunal.
Meski IPAL komunal telah terbangun nih Ji, sosialisasi pun terus dilakukan para penggerak KSM dengan menggandeng tokoh adat setempat.
Lewat mereka lah segala informasi bisa disampaikan kepada warga.
Mereka juga yang berperan penting dan sebagai motivator bagi warga agar selalu merawat infrastruktur yang ada, juga menjaga kebersihan lingkungan.
Karena bagi warga Bali, suara adat adalah suara masyarakat.
Ada yang namanya itu kalau bahasa Bali nya juruarah, artinya tiap regu itu ada ketua regunya.
Lewat mereka lah kita menyampaikannya. Misalnya pertama kalau ada kegiatan baru di Banjar atau kalau ada sangkep, mereka dah yang mengumumkan kepada warga yang di daerahnya dia atau di regunya dia.
Setelah mengadakan rapat berkali-kali atau sangkep, yang mana masyarakat kami semua sudah paham.
Dan kalau ditinjau dari segi agama bahkan tidak ada.
Efek-efek negatifnya tidak ada gitu. Malah positifnya yang banyak.
Peran tokoh masyarakat dan tokoh agama sangat dibutuhkan dalam mendorong kemajuan program Sanimas ini.
Sehingga kesuksesan Sanimas dalam mengelola air limbah domestik merupakan keberhasilan bersama.
Dan perilaku hidup bersih dan sehat. Itulah tujuan utamanya masyarakat dalam program Sanimas.
Jadinya mereka kalau di kehidupan sehari-hari itu terbebas dari wabah penyakit, virus.
Hidup sehat lah pokoknya melihat sungai itu. Kan enak ya, bersih, nggak ada sampah. Banyak loh yang mandi tadi di sana.
Enak dipandang. Betul sekali, Nji.
Dan apa yang dilakukan tokoh adat tadi adalah cara yang sangat baik, memotivasi juga sekaligus memajukan masyarakatnya untuk PHBS.
Perilaku hidup bersih sehat. dan Dan. Ya.
Kamu tahu nggak sih kalau partisipasi masyarakat itu bisa kita temukan di mana saja, bahkan di berbagai sudut Indonesia.
Betul sekali, Nji. Dan ciri khas bangsa Indonesia adalah semangat gotong royongnya yang kuat. Dari situ lahir inovasi dan juga kreativitas yang gak ada habisnya.
Wah, ini kalau kita ngeliat Bandung persis banget kayak gitu ya. Ini udah kotanya bersih, sejuk, indah.
Pasti tidak lepas dari peran penting dan juga partisipasi masyarakatnya. Bahkan ini.
wah ini bagaimana sih
masyarakatnya bahkan ini semua elemen
masyarakat sampai tokoh masyarakat
Jadi ingat nih salah satu program infrastruktur.
Berbasis masyarakat yang ada di Kota Bandung.
Berkat program ini,
Perilaku hidup bersih dan sehat masyarakatnya.
Jadi lebih baik.
Salah satunya di Kelurahan Sukawarna, Kecamatan Sukajadi, Kota Bandung.
Sinilah Ji, sistem pengelolaan air limbah domestik terpusat dibangun di tengah jalan umum. Unik kan? Masalah awalnya, Den, ini karena lingkungannya sudah sangat padat.
Sekitar 65% rumah.
Belum punya tangki septik sendiri.
Sehingga air limbah domestiknya dibuang.
Saluran drainase.
Nah, akibatnya nih, ekosistem terganggu.
Dan juga pencemaran nggak bisa terhindarkan.
Begitu didengar sepiteng.
Atau IPAL itu kan identik dengan.
Bau, ada khawatir.
Terus serapan ke sumur-sumur.
Dan lain sebagainya.
Pembangunan sistem pengelolaan air limbah domestik.
Terpusat menggunakan anggaran tahun 2016.
Senilai 425 juta rupiah.
Hadirnya program diharapkan.
Dapat membentuk perilaku hidup bersih dan sehat.
Satu hal yang pasti, Nji.
Program ini mampu menghadirkan
Sarana dan prasarana.
Sanitasi lingkungan yang baik.
lagi perawatan pembersihan
Dikelola oleh kelompok.
Pemanfaat dan pemeliharaan.
KPP Ngahiji dimotori oleh warga.
Aparatur desa, aktivis lingkungan,
Sampai tokoh pemuda.
KPP Ngahiji bergerak.
Untuk melayani 382 jiwa.
Sementara sistem pengelolaan
Air limbah domestik terpusat.
Telah mampu melayani hingga

Kang, ini sangat inovatif sih sebenarnya.
Kemudian ada IPAL komunal.
Di tengah jalan umum ya.
Yang dilalui oleh banyak kendaraan.
Pernah nggak sih terpikir oleh warga?
Yang melalui tempat ini bahwa di bawah sini.
Ada IPAL komunal.
Dan kemudian apakah ini cukup aman sebenarnya?
Kalau keamanan dari sisi infrastruktur.
Karena memang proses pembangunan ini.
Didesain sesuai dengan keberadaannya.
Gitu ya, tuh di jalan.
Karena memang ini dilalui motor, mobil gitu.
Program Sanimas IDB ini menyerap
Tenaga kerja yang berasal dari warga.
2 bulan sekali mereka mengecek.
Sistem pengelolaan air limbah domestik.
Lalu mereka juga bertugas membersihkan.
Breast trap atau perangkap lemak.
Di setiap rumah warga penerima manfaat.
Kegiatan ini rutin mereka lakukan.
2 minggu sekali loh, Den.
Untuk mencegah pengerasan di jaringan pipa,
Yang menyebabkan penyumbatan.
Warga pun merasa puas dengan pelayanan.
Sistem pengelolaan air limbah domestik terpusat.
Kalau sekarang sih alhamdulillah.
Udah tambah bagus.
Udah nggak sering mampet lagi.
Kalau sekarang, kalau hujan juga alhamdulillah lancar.
Nggak pernah mempet lagi.
Lebih bersih, terus lebih tertata gitu.
Antara sampah sama ininya, sama pembuangannya.
Jadi lebih bagus kalau sekarang.
KPP sering bereksperimen membuat pupuk organik sendiri.
Mereka menggunakan sekam atau lemak dari grass trap.
Dan air dari outlet sistem pengelolaan.
Air limbah domestik terpusat.
Tentu saja harus diproses terlebih dahulu.
agar bermanfaat untuk tanaman.
Jadi nggak bisa langsung disiramin gitu Den maksudnya?
Nanti tanamannya bisa mati.
Wah, hebat banget ya Den ya.
Aku tuh nggak nyangka kalau ternyata.
Lemak yang tadi kita bersihkan.
Sama air dari outlet IPAL komunal.
Itu bisa menjadi bahan membuat pupuk.
Betul sekali, Ji.
Di sini nanti akan diolah menjadi dua.
Yaitu POC dan POK.
Pupuk organik cair dan pupuk organik kering.
Tapi sebelumnya harus didiamkan dulu selama 2 minggu. Hmm.
Difermentasi gitu ya?
Pupuk organik ini digunakan untuk menyuburkan tanaman.
Yang bukan untuk dikonsumsi.
Misalnya tanaman hias.
KPP juga mengembangkan urban farming loh.
Uniknya, lokasi urban farming ini ada di atas kantor kelurahan.
Karena keterbatasan lahan.
Iya, dan kegiatan ini digerakkan oleh para anak mudanya nih.
Anak muda peduli lingkungan gini nih yang keren.
Bandung itu dari dulu identiknya dingin, sejuk.
Bahkan terkenal dengan udaranya yang memang nyaman banget.
Kita pengen menciptakan hal itu kembali karena.
Kita sendiri kangen masa kecil kita di saat Bandung merasakan pagi-pagi itu masih ada.
Cinta pada lingkungan memang harus dibarengi dengan sebuah gerakan.
Jangan cuma diam dan berangan.
Sebuah cita-cita mulia harus diwujudkan untuk masa depan lingkungan yang nyaman.
Aku setuju, Den. Dari masyarakat untuk masyarakat.
Itulah gambaran program dari Kementerian PUPR ini.
Tentu saja, semua elemen harus bahu-membahu untuk menjaga keberlangsungan manfaatnya.
Ye, mau ke mana?
Lihat-lihat kota Bandung dong, Dad.
Wah, Bandung luar biasa ya.
Ternyata Bandung banyak sekali berbenah sekarang, Ji.
Iya, sekarang mereka lebih maju lagi karena kreativitasnya dan juga inovasinya.
Betul, banyak nih kreativitas dan inovasi yang lahir dari program infrastruktur berbasis masyarakat.
Berbagai elemen pun harus ikut bergandengan tangan.
Supaya kita bisa memajukan lingkungan dan menjaga kebersihan.
Nah, dorongan dan motivasi dari pemerintah dalam hal ini Kementerian PUPR ini.
Masih akan terus disebarkan ke berbagai sudut negeri.
Tentunya dengan memberikan infrastruktur sanitasi yang baik sebagai kunci bangsa yang maju.
Bangsa yang maju, bangsa yang sehat, dan juga pemandangan yang indah.
Kumaha damang, damang.